Pelanggaran masih terus ditemukan dalam pemberlakuan PPKM darurat di Surabaya, Jawa Timur.
Kita akan membahasnya bersama dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima yang saat ini berada di Surabaya.
Selamat siang, Eka Rima.
Eka Rima, bagaimana efektivitas dari penerapan PPKM darurat ini?
Apakah dinilai efektif dalam menurunkan mobilitas masyarakat di Surabaya?
Jika memang masih ada pelanggaran, apa penyebabnya masih banyak yang melanggar?
yang menjadi kendala adalah yang tadi sampaikan ada jalur jalur alternatif dan jalur tikus
Dan apakah kemungkinan mencapai target 50% itu dapat dicapai dalam PPKM darurat ini? Ya, selamat siang Pak, terkait perkembangan jika saat ini kami tahu masih di angka 10-20%. Sebenarnya apa yang menjadi kendala utama? Ya, tentunya yang menjadi kendala adalah memang tadi sampaikan ada jalur-jalur alternatif dan jalur tikus. Nah, ini kan sebetulnya perlu kesadaran kita bersama.
Kita mau menekan di tempat mana pun, kalau tidak ada kesadaran mereka juga akan percuma.
Karena ini kerja kita bersama, bukan kerja aparat, bukan kerja instansi satu instansi, tapi secara keseluruhan.
Mungkin kita bisa lihat seperti di tol, seperti jalur protokol, pasti insya Allah bisa kami kendalikan.
Nah, jalur-jalur yang kecil inilah aktivitas masyarakat yang memang cukup tinggi.
Nah, kita juga memahami kebutuhan-kebutuhan masyarakat juga masih tinggi.
Ini yang menjadi dari bidang-bidang esensial dan kritikal ini yang harus saling bekerja sama.
Mana yang boleh buka, mana yang tidak boleh buka.
Saya tahu bahwa beberapa jalur tol juga ditutup. Ini titik mana saja, Pak?
Ya, kita ada 18 titik tol yang akan kita kelola.
Dalam artian exit tol 18 ini ada yang kita tutup, ada yang kita sekat, ada yang kita kendalikan.
Dalam artian gini, yang ditutup seperti contoh adalah Malang. Daerah Malang Raya itu ada 4 pintu tol.
Ada tiga yang kita tutup secara total.
Dan satu akses yang bisa masuk ke Malang yaitu di Singosari.
Di Singosari itulah kita akan melakukan penyekatan.
Penyekatan ini tentunya berlaku sesuai instruksi Menteri Dalam Negeri.
Siapa yang boleh melewati adalah bidang esensial dan kritikal saja.
Kalau itu ya akan kita kembalikan.
Ini akan kita lakukan.
Juga seperti di Jombang.
Jombang ada dua pintu masuk, terutama di bandara.
Kalau bandar kita lakukan penyekatan karena dia akan menuju Blitar, menuju Kediri.
Nah, itu akan melakukan penyekatan.
Salah satu yang menuju kota Jombang kita lakukan penutupan.
Jadi satu exit tol yang kita tutup.
Begitu juga di Madiun.
Madiun ada dua, dua-duanya kita lakukan penyekatan.
Di situ ada Caruban sama di Madiun.
Nah, ini langkah-langkah utamanya untuk betul-betul memberikan edukasi pada masyarakat.
Memberikan sinyal kepada masyarakat bahwa memang kita pada saat ini tidak boleh beraktivitas kalau memang tidak berkepentingan.
Untuk masuk pintu tol Jawa Timur seperti di Ngawi akan lebih diperketat kembali.
Nah, ini nanti kita bergerak secara keseluruhan ada 7 titik antar provinsi, 20 antar rayon.
tujuh puluh empat antar keupatan kita juga melakukan penyekatan
Ada 196 pengetatan di dalam kota sendiri.
Nah, kegiatan-kegiatan yang kita lakukan.
Adalah kita juga akan melakukan edukasi, patroli, dan kegiatan istilahnya bagaimana masyarakat tidak melakukan aktivitas yang memang tidak perlu.
Kalau melihat angka kasus harian masih di angka sekitar 8.000.
Artinya apakah ada instruksi khusus dari Pemprov Jatim, mungkin dari Gubernur terkait sanksi?
Ya, kalau sanksi sudah dari dulu Provinsi Jawa Timur ada pergub.
Di mana operasi justisi ini sudah kita tingkatkan terus.
Dan akan kita lakukan semaksimal mungkin.
Karena penyebaran COVID-19 adalah pertemuan orang sama orang.
Oleh sebab itu instruksi Menteri Dalam Negeri sudah menyampaikan harus dibatasi mobilitas masyarakat.
Sehingga orang yang tidak berkepentingan, mari kita berada di rumah.
Yang berkepentingan silahkan, tetapi harus sangat dengan protokol kesehatan.
Itu yang diharapkan oleh kita semuanya.
Baik, terima kasih.
Saat ini memang kolaborasi sejumlah pihak baik itu TNI, Polri, dan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Terus melakukan aktivitas untuk menekan angka mobilitas tersebut.
Kita tahu sendiri bahwa angka kasus di Provinsi Jawa Timur per hari masih sekitar
Dengan angka kematian sekitar 200 orang perharinya.
Sementara untuk target vaksinasi sendiri masih cukup jauh.
Dari target sekitar 31 juta lebih.
Saat ini di dosis 1 masih berada di angka 6 juta.
Kemudian di dosis 2 masih ada di angka 2 juta.
Ini yang menjadi pekerjaan rumah Provinsi Jawa Timur untuk menekan angka kasus.
Dan juga meningkatkan herd immunity masyarakat.
Untuk bisa mengendalikan kasus.
covid sembilan belas di provinsi jawa timur yang masih cukup tinggi
Untuk kota Surabaya sendiri angka kematian juga masih cukup tinggi.
Di angka 100 setiap hari ada pemakaman yang dilakukan di sejumlah titik-titik pemakaman umum di Provinsi Jawa Timur.
Dan juga di kota Surabaya khususnya di angka sekitar 100 sampai 120 kasus perharinya.
Sementara untuk saat ini pemerintah Kota Surabaya juga untuk menggencarkan fasilitas-fasilitas.
Serta juga memberikan layanan pelayanan kepada masyarakat untuk menekan angka kematian tersebut.
Dengan mengoperasikan puskesmas selama 24 jam. Selain
Juga seluruh titik-titik penyekatan saat ini juga akan mulai diperketat.
Bagaimana masyarakat diharapkan untuk bisa bekerja sama.
Untuk tidak menggunakan jalur jalur khusus atau jalur jalur tikus.
Karena memang ini untuk menekan angka positif COVID-19.
Kemudian juga untuk menekan angka mobilitas.
Sementara untuk akses transportasi sendiri saat ini juga sudah mulai dibatasi.
Bagi masyarakat yang tidak memiliki kartu vaksinasi.
Dan juga tidak memiliki kartu positif COVID-19.
Menggunakan antigen ataupun PCR.
Mereka tidak bisa melakukan perjalanan baik itu menggunakan transportasi kereta api, pesawat, ataupun bus. Meda. Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, Eka Rima. Mungkin kalau boleh saya sampaikan tadi sedikit koreksi adalah bagaimana kemudian mereka yang akan melakukan perjalanan harus menunjukkan surat.